Sejarah untuk Korps Brimob Polri, di mana kita mengantar 10 perwira terbaik Korps Brimob Polri.
Yang akan belajar bagaimana penanganan amunisi, ranjau, bahan peledak di Komando Gendarmerie Nasional Turki.
Si kejahatan bom itu nantinya akan mudah mengakses informasi dan
Misalkan seperti mencari bahan-bahan maupun alat-alat yang digunakan dalam membuat bahan-bahan peledak tersebut.